Ditemui usai mendapatkan gelar kesultanan dari Tidore, yaitu Kapita Marinyo Ngolo.
Nyili Gulu Gulu atau yang artinya Panglima Perang Laut Kesultanan Tidore di wilayah jauh.
Yudo Margono mengatakan siap apabila akan dicalonkan untuk menjadi Panglima TNI yang
Saat ini dijabat oleh Andika Perkasa. Yudo juga menyampaikan masih menunggu keputusan dan
Panggilan dari DPR RI untuk menjalankan fit and proper test. Namun ia juga sudah menyiapkan
Visi dan misi untuk nantinya disampaikan saat fit and proper test. Selamat sore Bapak Yudo dan
Juga Ibu. Berarti kan Bapak sudah mendapatkan dua gelar kesultanan nih, kemarin di Ternate dan juga.
Hari ini di Tidore. Perasaan Bapak gimana dan bagaimana tanggung jawab Bapak ke depannya untuk
Mendapatkan dan juga amanat terus dijalankan, Pak. Ya, tentunya saya sebagai keluarga besar Kesultanan Ternate dan
Menjaga silaturahmi, menjaga kehormatan, juga menjaga budaya, tradisi yang ada di.
Kesultanan tersebut. Sehingga dengan adanya kami dilantik atau di dalam menjadi warga.
Kesultanan Ternate dan Tidore, sehingga menjadi silaturahmi antara TNI Angkatan Laut dengan
Kesultanan Ternate Tertitu. Oke. Pak, satu lagi yang lagi ditunggu-tunggu sama masyarakat nih. Tanggal 28 besok kan Presiden akan memberikan nama ke DPR untuk pengganti Panglima TNI.

Sudah siap, Pak, dan bagaimana persiapan untuk
Prajurit harus siap.
Siap ya Pak ya?
Ibu juga siap ya, Bu, ya?
Panglima TNI.
Terima kasih banyak.
Bapak dan Ibu.
Bella Mulahela, Tidore.